Nah, untuk Anda yang tidak suka sayuran, ini jangan khawatir.
Anda bahkan bisa menikmati aneka sayuran dalam bentuk es krim di Bandung.
Inovasi kuliner ini sekaligus jadi pilihan jajanan sehat.
Sebagai bagian dari tanaman yang bisa dimakan.
Sayuran biasanya digunakan untuk bahan keperluan memasak.
Sayuran mengandung gizi yang tinggi sehingga sangat dianjurkan untuk dikonsumsi.
Namun sayangnya tak semua orang menyukai sayuran.
Lalu bagaimana kalau sayuran diolah sebagai bahan membuat es krim?
Inovasi inilah dilakukan di sebuah kedai di Jalan Mataram, Bandung, Jawa Barat.
Kedai ini menawarkan sensasi baru kuliner es krim.
Tentu saja, es krim berbahan dasar sayuran ini bisa menjadi alternatif.
Untuk menikmati sayuran dengan cara yang berbeda.
Kita pengen bikin produk unik aja.
Pertamanya ingin bisnis.
Terus ingin punya value yang lebih juga.
Dan juga harus kreatif juga.
Jadi kita pengen ada sayuran kan masih jarang diolah ya.
Jadi kita create sayuran dan es krim.
Kali ini saya akan membuat es krim brokoli.
Brokoli, susu sapi, gula, air, dan krim nabati adalah bahan-bahannya.
Kukus brokoli selama 5 menit.
Sambil menunggu, aduk krim nabati sampai mengembang.
Masukkan dalam mesin blender dengan susu dan gula, lalu haluskan.
Kemudian campurkan adonan dengan krim nabati hingga merata.
Dan terakhir, masukkan ke dalam lemari es dan bekukan.
Nah, terus tadi rasanya gimana?
Nggak takut gendut emang? Enggak.
Suka sayuran nggak? Enggak.
Apa?
Terus tadi es krimnya gimana rasanya?
Rasanya enak sih.
Menurut saya sangat membantu sekali ya kalau untuk ibu rumah tangga seperti saya.
Sebagai alternatif karena anak-anak kan susah untuk makan sayur.
Jadi kalau dibungkus dengan es krim kayak gini juga mereka lebih mudah.
Makannya, bentuknya juga lucu, jadi lebih gampang aja membantu.
Dan kini saatnya mencicipi.
Es krim brokoli dan ubi ungu serta taburan topping semakin menggugah selera.
Nah, ini bisa menjadi alternatif bagi Anda yang tidak menyukai sayuran tapi suka dengan
Brokolinya masih tetap terasa tapi nggak begitu kuat.
Dan ini rasanya lebih mirip ke kacang hijau karena ada manis dan lebih gurih.
Ini benar-benar kombinasi yang sempurna.
Terdapat beragam rasa sayuran, antara lain jagung, wortel, dan beet velvet.
Ada juga yang berbahan dasar buah-buahan seperti pisang dan buah naga yang tersedia dalam ukuran cup.
Harga es krim sayuran ini mulai dari Rp15.000 hingga Rp30.
Rupiah.